Pesawat khusus yang kita desain untuk delegasi dalam waktu yang agak pendek.
Walaupun mereka tahu waktu itu sedang pandemi. Iya.
Tapi waktu itu kemudian akhir Desember itu mulai ada Omikron.
Menghadirkan Indonesia ke dalam forum.
G20 tadi itu, Taste of Indonesia dan seterusnya.
Salah satu target kita adalah bagaimana kita bisa showcasing Indonesia.
Bagaimana Indonesia ini dapat semakin dikenal untuk keunggulannya.
Dan kami merasa bahwa secara intrinsik Indonesia tuh sudah punya kelebihan.
Dan ketiga, memang nature-nya orang Indonesia itu sangat ramah.
Jadi memang bahkan pada saat kami mengeluarkan
Oke, apa nih yang mau kita keluarkan gitu kan.
Ya kita berusaha untuk memang memix semuanya.
Oke, kita pakai dekor Bali.
Kita intinya di semua aspek tuh pasti ada Indonesianya.
Dekor ada Bali, nuansa Bali.
Nah, kebetulan UMKM binaan BI kan juga banyak nih, Pak.
Mereka bisa ambil kapan pun dan itu.
Kopi Indonesia itu salah satu yang terbaik di dunia.
Terus, nah tentu pertunjukan nih.
Kita punya kesempatan satu di luar meeting yang kita punya hospitality dinner biasanya.
Tapi bawainnya pakai alat musik Indonesia.
Jadi di kuping mereka enak karena mereka kenal lagunya.
Tarian juga kita berapa kali acara tuh selalu bikin world premiere.
Jadi tarian dari berbagai daerah di Indonesia.
Kita bikin kolase gitu ya.
FMCBG dilakukan 4 kali.
Waktu pas di luar negeri gimana membawa Indonesia ke luar negeri?
Tapi apa yang perlu kita bawa dari Indonesia kita bawa. Tetap dengan
Kita juga menawarkan wastra Indonesia.
Iya, ada karya-karya UMKM juga yang kita bawa di sini.
Yang saya dengar bahkan hari ini kita bawa ke sini.
Jadi memang sebelumnya di 2018 kan kita pernah.
Nah, orang-orang itu rupanya sudah kangen juga, Pak.
Jadi emang mungkin perlahan-perlahan dengan
Memang semakin banyak orang yang akan kenal Indonesia, Pak.
Itu memang harus kita manfaatkan gelaran seperti ini.
Ada yang dirasa kurang nggak?
Kalau misalkan saya harus mulai ulang lagi.
Namanya sebuah acara setelah selesai gitu Pak ya.
Itu apa itu persis?
Kita kayak di sini sebenarnya pengen juga lebih heboh begitu Pak ya.
Ada pertunjukan tarian katakanlah.
Iya, ada kita pengen perform di sini.
Apa namanya, jadwal yang sangat padat dan lain sebagainya ya Pak.
Dan alhamdulillah semua delegasi itu happy.
Makan sate dengan lahap sekali. Makannya lahap.
Menteri-menteri yang lain sampai mereka.
Minta nambah kopi katakanlah Pak, seperti itu.
Betul, betul, betul, Pak.
Dan juga tadi di DC tantangannya.
Jahit, Pak. Ya. Serius, Pak, jahit, Pak.
Pas banget dong. Kita jahit, Pak. Jadi Pak, Jadi kalau dibilang history
Banyak hal yang telah kita lakukan.
Kita sudah rancang hospitality dan segala macam.
Tentunya kita tentunya pingin ya Nat ya.
Atau mungkin juga banyak yang telah kita lakukan.
Nah, mungkin kalau justru kita mau minta tolong Pak.
Supaya bisa lebih dikomunikasikan begitu ya nanti ya mungkin.
Kalau kira-kira gimana itu Pak?
Terutama karena ada konteks waktu itu.
Jadi kita baru saja selesai pandemi.
Dan kemudian terjadi persoalan geopolitik yang kemudian dibawa ke forum G20.
Nah, pada saat itu ada risiko bahwa G20 ini tidak akan efektif sebagai sebuah forum negara-negara yang penting, 80.
Nah, waktu itu juga ada konteks.
Jangan-jangan tidak ada kesepakatan di dalam G20.
Dan saya kira juga Bu Menteri tentu saja, karena kita satu tim gitu.
Come up dengan solusi yang menurut saya itu luar luar biasa. Nanti
Tapi pengen ngasih background.
Kalau memang ada risiko di main event.
Strategi side event adalah strategi untuk mengatakan.
Memang ada persoalan geopolitik yang pelik.
Tapi persoalan-persoalan lain bisa disolusikan gitu.
Kita kemudian merancang side event yang banyak.
Kalau kita makan ya, kan ada main course.
Terus ada side dishes kalau orang Amerika bilang. Side.
Dalam kondisi kayak begitu, side dishes-nya bahkan lebih banyak daripada main course-nya.
dengan main event itu kemudian kita bisa mencari side event yang lebih banyak dari main course itu gitu ya
Kita mengatakan memang ada persoalan itu.
Tapi tidak kemudian G20 sebagai forum itu gagal.
Ada banyak sekali persoalan-persoalan yang bisa disolusikan.
Nah, untuk menyampaikan itu dibikinlah side event. Gitu.
Tetap efektif sebagai sebuah forum.
Yaitu mensolusikan persoalan-persoalan dunia.
Bagaimana melakukan respon kebijakan yang betul.
Yang tidak sebuah negara sentris dan seterusnya dan seterusnya.
Bagaimana kemudian kita menghadapi disruption dari digitalisasi.
Dibicarakan hal yang jangka pendek maupun jangka panjang.
Jadi komunikasi dengan strategi semacam itu menjadi lebih mudah.
Karena bayangkan kalau tidak ada strategi itu.
Kita hanya akan terpaku kepada apa-apa yang sedang dibicarakan.
Karena memang kita pengen solusi-solusi yang dibicarakan di G20.
Dan kemudian masyarakat mengetahui itu.
Hal yang lain tentu saja juga seperti tadi Mas Dinar katakan,
Membawa Indonesia ke panggung dunia pun kita komunikasikan.
Kita banyak event-event, termasuk sosial media nih.
Jadi terima kasih pertanyaannya.
Komunikasi tentu saja bagian yang penting dari
Hari ini kita sudah membicarakan hal-hal penting.
Tentang bagaimana menyelenggarakan event besar ini.
Dengan kesuksesan yang luar biasa.
Di balik itu adalah ada orang-orang yang sangat berjasa.
Tapi jangan berhenti di sini.
Silahkan lanjutkan untuk terus mengecek sosial media Bank Indonesia.
Tentu saja akan ada postingan di seluruh sosial media dengan seri-seri berikutnya.
Sobat Rupiah, demikian bincang-bincang sore hari kita di Washington DC.
Setelah semua perhelatan selesai.
Dan kita dengan lega hati bisa mengatakan alhamdulillah.
Mbak Natia, Mas Dinar, saya atas nama Republik mengucapkan terima kasih.